Dan sudah bergabung bersama kami dari Yogyakarta, peraih medali emas cabang panahan di ajang SEA Games 2017.
Prima Wisnuwardana. Selamat sore, Mas Prim.
Mas Prim, bagaimana rasanya bisa menggigit medali emas di negara orang dan juga seperti apa sambutan di kampung halaman setelah mendapatkan emas?
Yang pasti senang ya Mas ya, apalagi ini ajang SEA Games pertama buat saya dan medali pertama buat saya, dan sambutannya di Jogja luar biasa.
Apalagi dari KONI DIY juga menyambut pas saya di bandara itu, terus tetangga, terus keluarga juga menyambut di rumah itu sangat luar biasa, Mas. Baik.
Mas Prim, sebenarnya apa yang menjadi penguat Anda untuk bisa membidik medali emas seperti itu dan berapa lama latihan yang dilakukan untuk bisa membawa pulang emas?
Kalau squat yang pasti ingat sama mama, sama papa, terus sama Uti di rumah.
Kan juga sebelum berangkat minta doa restu dulu sebelum sama mereka.
Jadinya setiap mau ngelepasin panah tuh inget inget mereka gitu.
Ya kita yakin untuk persiapannya ada 9 bulan, sekitar 9 bulan, 9 bulan buat TC SEA Games ini.
9 bulan Mas Prim ya.
Terus ketika Mas Prim pulang membawa emas, seperti apa pada saat itu sambutan dari ibu?
Kalau saya melihat tadi momennya mengharukan sekali, apa sebenarnya mungkin wejangan yang juga sempat diberikan sebelum Anda berangkat dan ketika pulang, apa mungkin kalimat yang masih diingat, Mas Prim?
Iya, mama terus papa, uti, tante gitu nangis semuanya.
Yang pesennya sama mama tuh pokoknya di sana jangan lupa sholat.
Jangan lupa sholat, terus tiap mau ngelepasin anak panah tuh baca bismillah gitu biar dilindungi sama Allah gitu.
Biar apa ya, biar nggak apa ya, biar tenang lah hatinya gitu, Mas.
Baik, Mas Prima, tahan sejenak, nanti pasti kami juga ingin mendengar lebih banyak lagi cerita yang Anda miliki semenjak mengikuti SEA Games 2000.
Sebenarnya saya juga ingin ikut terharu bersama Anda dan keluarga, tapi untungnya sekarang kita harus jeda break terlebih dahulu.
Nanti kami akan lanjutkan kembali usai jeda berikut ini.
Kita kembali terhubung dengan Prima Wisnuwardana, peraih medali emas pada SEA Games
2017 dari ajang panahan di nomor compound.
Dan Mas Prim, bisa mendengar suara saya dengan jelas kembali, Mas Prim?
Baik, Mas Prima, kami di tanah air mendengar bahwa ada banyak ketidakberesan dalam pelaksanaan SEA Games.
Anda punya cerita apa mengenai hal ini?
Kalau masalah itu kan kita di panahan cabangnya asuransi, Mas.
Jadi kita apa ya, 99% tuh.
Susah lah untuk dicurangi gitu jadinya.
Ya itu kalau panahan tuh jadi kayak pasti aja gitu.
Nggak bisa dicurangi gitu, Mas.
Baik, berarti langsung terlihat nilainya.
Tapi dari mungkin pelayanan di sana, apakah fasilitas.
Kalau kita lihat juga ada sejumlah tim dari negara lain, mungkin bis jemputannya tidak ada.
Seperti apa pada saat Anda di sana?
Apakah lancar-lancar saja sejauh mengikuti ajang tersebut?
Kalau untuk panahan sejauh selama di sana.
Itu lancar-lancar aja, Mas.
Jadi nggak ada masalah kayak yang diberitakan di sosial media.
Kayak nggak ada yang jemput.
Terus nggak ada supirnya itu.
Kalau di panahan selama saya di sana itu lancar aja.
Nggak ada masalah gitu.
Mas Prima, dengan prestasi yang sudah diraih.
Juga dengan target peraihan medali emas yang cukup banyak.
Ada empat kalau tadi saya menghitung ya dari panahan.
Seperti apa sebenarnya Anda melihat
Yang dilakukan dari panahan sendiri.
Dan juga mungkin apa kalau Anda melihat dengan teman-teman dari pelatnas lainnya,
Apa yang bisa membuat mungkin panahan bisa dikatakan cukup prima pada SEA Games 2017 kali ini?
Kalau untuk panahan mungkin dari segi kita latihan memang apa ya, keras ya Mas ya.
Mungkin dari segi fisik, dari teknik kita memang apa namanya? Kita memang keras.
Terutama di fisik itu.
Sama pelatihnya itu memang benar-benar digenjot.
Setiap hari kecuali Minggu itu latihan.
Terus nggak ada waktu libur gitu.
Latihannya manah terus ya?
Ada latihan yang lain mungkin yang dilakukan?
Kenapa waktu dilatih dengan keras gitu?
Mas Prim nggak kabur aja gitu, mungkin istirahat sejenak.
Apa yang pada saat itu sangat memotivasi Mas Prim untuk tetap menghadapi latihan yang keras dari pelatih tersebut?
Ya, latihannya kalau fisiknya itu kita lari, Mas.
Pernah sampai suruh lari 10 kilo.
Terus sorenya nanti gantian latihan teknik gitu.
Kalau motivasinya mungkin ya apa ya?
Ya kayak eman-eman gitulah, Mas, kalau ditinggal.
Kalau cuman udah ninggalin kuliah.
Ada yang ninggalin kerja.
Ada yang ninggalin keluarga.
Kalau kita males-malesan kan kayak percuma gitu loh.
Ini juga buat nama Indonesia juga kan gitu.
Dan semuanya demi Indonesia dan orang tua, Mas Prima ya.
Ya, untuk yang udah dukung sama Indonesia gitu ya.
Orang tua. Ya.
Mas Prima, pada saat pertandingan saya juga melihat gitu ya.
Anda terlihat sangat tenang.
Sementara mungkin dari penantang lainnya.
Dengan wajah yang mungkin kalau kita lihat.
Agak sedikit merasa berada di tuan rumah seperti itu.
Anda mendapatkan intimidasi-intimidasi seperti itu seperti apa?
Sehingga kalau terlihat raut wajah Anda tetap tenang.
Tetap presisi, tetap akurat menembakkan setiap anak panah.
Apa tipsnya mungkin ya?
Supaya tetap berada tenang di bawah tekanan.
Baik itu dari atlet tuan rumah ataupun dari pesaing-pesaing Anda lainnya?
Kalau itu tipsnya nggak.
Ada sih, Mas.
Kalau saya sama dia kan.
Kalau di event-event kejuaraan dunia gitu kan sering ketemu.
Jadinya udah tahulah kekuatan satu sama lain tuh udah tahu.
Terus sama pelatih yang waktu itu di belakang saya itu juga ingetin.
Nggak usah terpancing sama supporter Malaysia.
Atau gaya-gayanya dia yang bikin kita emosi gitu.
Kamu tetap fokus sama dirimu sendiri.
Ingat-ingat gimana caramu nembak biar panah itu masuk 10 gitu.
Kalau kamu masuk 10 otomatis kamu pasti menang.
Nah, itu yang buat saya jadi tenang.
Terus nggak panik gitu ya.
Baik, ingat-ingat bagaimana cara menembaknya ya.
Ini kan sudah dapat emas dan diikuti bonus dengan menembak anak panah.
Terus kapan memanah Adinda Haga nih ke pelaminan, Mas Prim?
Kalau itu besok, Mas.
Kalau udah ada target yang udah dicapai gitu.
Baik, baik. Lantas sekarang nanti pemanfaatan bonus akan digunakan ke mana, Mas Prim?
Ke Ibu dulu mungkin.
Mungkin untuk membangun rumah, Mas. Membangun rumah.
Sama mungkin kalau berjalan buat berobat mama gitu.
Buat berobat mama, baik.
Semoga Mama lekas sembuh.
Dan Mas Prima.
Wisnuwardana. Sebenarnya masih banyak yang ingin saya tanyakan.
Tapi karena kita keterbatasan durasi.
Sampaikan salam dari keluarga besar CNN Indonesia.
Untuk keluarga Anda di rumah dan masyarakat.